Bu, bau.
Jangan pup lagi.
Tunggu bentar ya, sayang ya.
Gak ada yang bisa kamu lakukan.
Semua sudah terjadi.
Kamu gak akan bisa mengubah apa pun.
Papa cuma perlu untuk ikhlas.
Dan menerima ini semua.
Andin juga sama.
Kalau kamu dan mama.
Menerima kepergian Roy.
Dan Andin juga akan melakukan hal yang sama.
Tidak hidup di masa lalu.
Dari kesalahan masa lalu.
Untuk ke depannya.
Merusak rencana saya, tau gak?
Justru Om yang membuat semuanya semakin rumit, Om.
Penculikan yang om lakuin.
Membuat saya semakin yakin.
Kalau Om adalah pelaku teror keluarga Alfahri.
Tak semudah itu, Randy.
Papa sama mama hati-hati ya. Ya. Papa mama.
Pulang dulu ya.

Waduh.
Lagi ya. Enggak.
Nyambut gue ceritanya.
Andin sama Al itu sebenarnya ribut kenapa sih, Pak?
Tadi Andin sempat cerita nggak sama kamu?
Ceritainnya di rumah.
Gue kangen banget sama Keisha.
Tapi kalau gue ketuk pintu rumah itu.
Baru habis ganti popok.
Sekarang baru ganti lagi.
Popoknya jadi baru.
Udah selesai ganti popok.
Beres. Putri cantik.
Kan baru ganti popoknya.
Kenapa pupup lagi?
Ini kenapa sih anak ini?
Tuh kan bener.
Kamu ganti lagi.
Jangan pup lagi.
Tunggu bentar ya sayang ya.
Aku pergi beli dulu.
Mama tolong jagain boleh?
Kemarin kan Mama habis beli.
Yaudah kamu beliin yang ukuran S ya.
Jangan salah ukuran loh, no.
Pakai teh nggak?
Pampersnya banyak banget yang dipakai.
Aduh, Papa udah pinter ya gantiin pampers ya.
Saya ucapin terima kasih.
Anda sudah menemani Elsa bersalin.
Saya juga mengucapkan terima kasih.
Tapi berhenti untuk berhalusinasi.
Untuk menganggap Keisha anak Anda.
Mau apa lagi?
Tadi saya udah beli.
Popok dan beberapa dot buat Keisha.
Ini yang Keisha biasa pakai.
Keisha kan bayi prematur.
Jadi.
Lebih sensitif.
terima kasih
Ricky ke.
ini adalah hidup ruhu
apa yang pak daysih inginkan